Informasi berikutnya, gedung serbaguna di Kota Bekasi, Jawa Barat terbakar hebat.
Diduga akibat anak-anak bermain petasan.
Saudara, kebakaran gedung serbaguna ini sempat membuat warga panik.
Diduga api berasal dari petasan yang dinyalakan di samping gedung.
Dalam rekaman CCTV terlihat tiga orang anak berlari.
Usai menyalakan petasan yang menyambar gerobak pedagang.
Material gerobak yang terbuat dari kayu membuat api cepat membesar.
Kurang dari satu jam, api berhasil dipadamkan 6 unit mobil pemadam kebakaran dari Kota Bekasi.
Kasus kebakaran ini dalam penyelidikan Polsek Bekasi Timur dan Polres Metro Bekasi Kota.
Saudara, kita ke informasi yang pertama di berita utama hari ini.
Kepanikan warga terjadi saat sebuah rumah yang berada di pemukiman padat Koja, Jakarta Utara terbakar Rabu pagi.
Api yang dipicu korsleting menghanguskan bangunan.
Warga Jalan Balai Rakyat Terusan Koja, Jakarta Utara panik saat kepulan asap hitam keluar dari salah satu rumah. Gede.
Sebagian berusaha menyelamatkan barang berharga, sebagian lain berupaya membantu memadamkan api.
Diduga karena korsleting, api membakar kamar yang berada di lantai 2 rumah hingga berkobar ke seluruh bangunan.
Unit mobil pemadam dikerahkan untuk memadamkan api.
Kebakaran guys, kebakaran.